Kita kembali ke informasi seputar lalu lintas hingga Jumat sore.
Arus lalu lintas di sepanjang jalur Puncak Bogor, Jawa Barat macet di kedua arahnya.
Dari pantauan kamera drone, antrian kendaraan mengular di Tol Ciawi hingga Simpang Gadog.
Bahkan kemacetan panjang juga terjadi di kawasan Megamendung, Pasar Cisarua, dan Simpang Safari.
Dari pantauan kamera drone TMC Polri, antrean kendaraan di ruas tol Ciawi menuju Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terus dipadati kendaraan wisata hingga Jumat sore.
Di lokasi ini kemacetan parah sejauh 2 km menembus Simpang Gadok dan Selarong.
Bahkan lalu lintas di sepanjang jalur puncak juga penuh sesak dengan kendaraan yang ingin berwisata.
Dan akibatnya macet terjadi di kedua arah yang mengular di kawasan Megamendung, Pasar Cisarua hingga Simpang Taman Safari.
Selain lonjakan arus wisata lokal, kemacetan di wilayah Puncak juga disebabkan ramainya lalu lintas warga yang keluar masuk di perpotongan jalur utama.
Dan seperti yang kita ketahui bersama bahwa kawasan wisata Puncak di Bogor, Jawa Barat menjadi salah satu destinasi warga untuk mengisi libur Lebaran.
karena ini yang paling dekat ya
Betul sekali, dari Jakarta.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama yang berada di depan pintu tol Ciawi kilometer 42.
Selamat pagi, Dika.
Kalau Anda lihat dari pantauan Anda ini kecepatan rata-rata kendaraan yang bisa melewati di kawasan tersebut?
Kira-kira berapa kilometer per jam begitu, saking lambatnya mungkin?
Selamat pagi Lady dan juga Iqbal.
Kalau ditanya berapa kecepatan rata-rata untuk masuk melewati pintu tol Ciawi ini dari kilometer 40 sampai ke kilometer 45.
Atau di depan pintu tol Ciawi kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan 5 sampai 10 km per jam saja.
Itu artinya kepadatan sudah mulai tampak dan visual seperti ini sudah tampak.
Sejak pukul 6 pagi tadi.
Dan antrian ini terus memanjang sampai ke kawasan Simpang Gadog dan terus berlanjut hingga ke kawasan Megamendung.
Memang di libur Lebaran hari kedua ini sudah diprediksi oleh pihak dari Polres Bogor, Jawa Barat.
Bahwa akan ada kepadatan arus lalu lintas, akan ada lonjakan jumlah wisatawan yang datang dari kawasan Jabodetabek.
Atau dari ibu kota menuju ke kawasan wisata Puncak.
Diperkirakan akan ada 15.000.
Sampai 20 ribu kendaraan setiap harinya yang akan masuk ke kawasan wisata di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat ini.
Dan untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas ada skema baku, Iqbal dan Lady, yang diberlakukan oleh Polres Bogor.
Di antaranya adalah melakukan sistem satu arah yang biasanya akan dimulai pada pagi hari, mulai pada pukul 7 pagi sampai pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Artinya kendaraan dari arah Jakarta bisa melintas satu arah saja sampai ke kawasan Puncak.
Kendaraan dari arah sebalik atau dari puncak untuk menuju kembali ke Jakarta ditahan terlebih dahulu.
Dan nanti pada pukul 14 sampai pukul 17 diganti atau ditukar satu arahnya atau adalah dari kawasan Puncak kembali ke Jakarta.
Sementara yang dari Jakarta untuk kembali menuju ke puncak ditahan terlebih dahulu.
Untuk itu, bagi Anda yang ingin menuju ke kawasan Puncak memang disarankan untuk pergi pada pagi hari dan pulang pada sore hari.
Sehingga Anda tidak akan terkena sistem buka tutup jalur.
Atau terjebak dalam sistem satu arah begitu.
Kalau kita asumsikan, Iqbal dan Lady, bahwa ada sekitar 6,4 juta warga ibu kota jika mengacu pada data tahun lalu yang melakukan mudik lebaran tahun ini.
Maka sekitar 40%-nya masih berada di Jakarta dan biasanya ketika libur Lebaran ini adalah destinasi wisata akan sangat dipadati oleh para wisatawan.
Dan tak terkecuali kawasan wisata Puncak ini, Lady dan Iqbal.
Yang kita pertanyakan begitu.
Ini kalau misalnya saya akan berangkat pagi ini menuju Ciawi.
Apakah waktu yang ditempuh ini bisa secepat yang saya perkirakan?
Misalnya rata rata selama ini saya untuk ke puncak sekitar 2 jam.
Apakah ini bisa sampai puncak selama 2 jam itu?
Atau justru ada alternatif jalan lain? Jika Anda
Iqbal, jika Anda berangkat pada pagi hari atau sekitar pukul 7 pagi, Anda tidak akan terlalu banyak terjebak kemacetan.
Karena dari pantauan saya tadi, mulai dari kawasan Jakarta Selatan, dari kawasan Tendean, Jakarta Selatan, saya membutuhkan waktu sekitar 50 sampai 60 menit.
Dan ini sesuai dengan indikator yang ditunjukkan oleh aplikasi seperti Google Maps ataupun juga Waze di Android ataupun juga di iOS.
Karena kemacetan arus lalu lintas ini baru terlihat di kawasan memasuki kawasan gerbang tol.
Sementara sisanya mulai dari Tol Jagorawi di kawasan Taman Mini, di Cibubur sampai ke Sentul, lalu lintas masih cukup landai.
Bahkan bisa dibilang sangat lancar.
Baru di tempat ini saja, di tempat saya melaporkan saat ini, terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Sekitar 4 km sampai ke Simpang Gadog.
Sebenarnya ada beberapa alternatif yang bisa dilalui oleh wisatawan ataupun juga pengendara yang hendak menuju ke kawasan Puncak itu melalui kawasan Cibubur, Jonggol, Carius, Panjang.
Jalur itu jika tidak begitu terpaksa begitu karena medannya tidak semudah yang bisa dilalui oleh kendaraan jika melalui jalur utama di kawasan Tol Ciawi, Gadog, dan seterusnya.
Baik, terima kasih Mardika Utama untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Gadog, Jawa Barat.